Inilah sebagian produk-produk hasil penelitian Dinas Penelitian dan Pengembangan TNI Angkatan Darat.
Berbagai produk ini nantinya akan digunakan sebagai sarana latihan.
Atau memperkuat sistem persenjataan TNI AD.
Seperti misalnya sasaran tembak robotik yang nantinya berguna bagi prajurit.
Untuk melakukan latihan tembak dengan sasaran bergerak.
Ada juga kendaraan tempur jarak dekat yang nantinya bisa digunakan oleh pasukan khusus.
Selain itu masih banyak produk lainnya yang bermanfaat bagi sistem persenjataan TNI AD.
Misalnya mortir otomatis, radar pertahanan udara, hingga motor listrik.
Semua hasil penelitian ini berangkat karena adanya kebutuhan dari satuan-satuan di TNI AD.
Selain meneliti alutsista baru,
Dislitbang TNI AD juga berwenang melakukan uji dan sertifikasi produk dari industri pertahanan.
Seperti misalnya yang saat ini tengah mereka lakukan.
Yaitu uji peluru kaliber 7,62 mm produksi PT Pindad.
Jika lolos uji, peluru ini nantinya akan digunakan untuk menembak tepat.
Atau sniper TNI AD.
Kerjasama antara produsen dan dinas penelitian memang harus dijalankan secara baik.
Jadi Mitra Litbang dengan Pindad ini suatu hal yang sangat luar biasa, Pak, yang tidak boleh terpisahkan.
Karena memang semua hasil produk-produk kita yang dipakai Angkatan Darat.
Insya Allah semuanya dari produk Winda itu yang paling.
Bisa katakan kita gunakan lah hampir semua.
Dan mungkin itu harus ada ini juga kali ya, apa namanya?
Selain kerjasama, mungkin keberlangsungan dari perusahaan juga tergantung dari Dislitbang juga.
Gitu. Karena kan nantinya kan yang digunakan belinya dari Pindad digunakan oleh Angkatan Darat gitu ya.
Saling simbiosis mutualisme gitu ya.
Jadi kita kalau teman-teman di Litbang
Itu adalah di bagian hulu, disesuaikan dengan kebutuhan di TNI AD.
Kebutuhan dan juga proyeksi ke depan.
Future teknologinya seperti apa, teknologi masa depannya apa. Nah, begitu sudah selesai, nanti di Pindad itu bagian hilirnya, Mas. Hilirnya kita mass productionnya. Tapi in between kita harus kerjasama. Kerjasama. Jadi cukup banyak kok dengan Litbang AD kita cukup banyak. Angkatan Bersenjata, Dinas Penelitian dan Industri Pertahanan merupakan tiga kelompok yang

Pertahanan untuk memperkuat angkatan bersenjata.
Jika sinergi antara ketiganya berjalan dengan baik, kemandirian pertahanan bukanlah sebuah mimpi belaka. Dion Hermawan,